Boleh tuh anak.
Ini antar ini, Bang.
Kan rumahnya jauh, Bu Ansor.
Ini dia Bang Patar.
Gak bakal salah lagi.
Aku juga sudah tahu, Tisna.
Tahu dari mana?
Kau tengok itu.
Apa benar rumah bapak ini mau dijual?
Betul, Pak, rumahnya mau dijual.
Kalau boleh tahu.
Berapa Bapak mau jual rumah ini?
Emangnya siapa yang mau beli?
Bukan, bukan aku, bukan.
Lah terus kenapa tadi Bapak tanya-tanya?
Aku hanya jasa properti saja.
Apaan tuh maksudnya, Bang?
Oh, makelar, ngomong dong dari tadi.
Jadi gue bisa langsung tolak.
Lu udah punya baju Lebaran?
Sama anak emak si Tati.
Mau nanya istri ojak.
Iya, anak emak.
Iya, Mak. Istri Abang Ojak.
Kan anak emak istrinya Bang Ojak.
Udah deh, daripada lo ngaduk-ngaduk kagak jelas begitu.
Mendingan lo ajak main nih bocah di luar sana.
Kan ojak jelas, Mak, ngaduknya.
Yaudah deh, Bang.
Ajak keluar aja nih bocah.
Biar dia nggak masuk dulu.
Terusin kerjanya si Ojak nih.
Sebenarnya saya malas berhubungan sama makelar.
Tapi kalau Bapak mau 200 juta.
Wah, rumah sekecil ini 200 juta.
Wah, Bapak ngehina rumah gua.
Bukannya begitu, Pak.
Bapak kan belum lihat isi dalemannya.
Tak usahlah. Soalnya yang mau beli ini.
Tak ada 200 juta uangnya.
Nah, terus kenapa Bapak tadi nawar?
Begini saja, Bapak.
Kalau nanti seumpama Bapak berubah pikiran.
Bapak bisa hubungi aku di sini.
Tak mau dia.
Berangkat, Bang.
Lu di sini aja.
Bang, kok masuk?
Mau pipis bentaran.
Mau di dalam.
Kagak, lu di sini aja.
Ih, gue masukin lagi lu.
Hilang sudah kesempatan kita.
Untuk mendapatkan uang, Tisna.
Kita cari rumah lain sajalah.
Kita temuin Babe aja.
Siapa tahu ada rumah yang mau dijual.
Mak, cerdas sekali.
Ya aku lah.
Ayo kita ke rumah Babe.
Siap, Bang, berangkat.
Thank you.
aduh yang bener dong bang
kebol lah tuh anak
kan rumahnya jauh bu ansor
ini ada di lohkota
irwan kali oriharer
enggak juga pam
Oh.
Bu Ansor yang kan rumahnya jauh.
Maaf, Mbak. Mbak turun sini aja ya.
Perut saya mules.
Saya mesti ke WC.
Dulu motor teman saya pernah hilang.
Pas lagi ke WC di masjid.
Titipan kue dari Tati.
Tapi bikinnya dibantuin mertua lu kan?

Begini, Be, sebelum aku jawab pertanyaan Babe, izinkan dulu aku turun dari motor ini.
Ya udah lo turun dah.
Aku mau bertanya sama Babe.
Apa Babe mau menjual rumah kontrakan Babe?
Buat dibeli orang lah.
Itu rumah yang ditempati si Ojak, apa Babe mau jual itu?
Ah, kagak dah.
Bisa dipapak si Mai gua urusannya.
tuh gue ga kenal
ya udah duluan ya
ya udah set
iwebison lima tidur